Ya, pemilihan kepala daerah serentak menjadi menara harapan rakyat di 101 daerah yang menggelar pilkada 15 Februari yang lalu.
Termasuk warga di Provinsi ke-33, Sulawesi Barat.
Sejauh mana harapan warga akan sosok pemimpin yang baru di sana? Berikut liputannya.
Roda pembangunan terus bergulir di Sulawesi Barat.
Dengan 6 kabupatennya, salah satu provinsi termuda hasil pemekaran daerah Sulawesi Selatan 2004 silam ini terus berbenah.
Demi asa maju dan sejajar dengan daerah lain, Sulawesi Barat membangun dua bandar perintis di Kabupaten Mamasa dan Kabupaten Mamuju.
Sebuah pelabuhan di Mamuju juga dalam tahap pengembangan agar mampu melayani aktivitas warga melalui jalur laut.
Namun 13 tahun sejak terbentuk, upaya pembangunan infrastruktur dan peningkatan kesejahteraan warga di daerah ini masih jauh dari harapan.
Roda perekonomian warga terseok karena banyaknya akses jalan yang rusak.
Akses jalan yang buruk membuat banyak.
Komoditas hasil alam yang bernilai tinggi jadi tidak berarti karena tak dapat dibawa ke kota.
Tak heran jika produk domestik regional bruto atau PDRB Sulawesi Barat tahun 2016.
Menurut Badan Pusat Statistik, masih bertengger di posisi 32 dari 34 provinsi di Indonesia.
Meninggalkan catatan merah sekaligus pekerjaan rumah bagi siapa pun calon gubernur dan wakil gubernur yang terpilih nanti.
Pemerintah mungkin lebih ini apa?
Mudah lah untuk bagi kita yang pengusaha ini diperhatikan sedikit, mungkin kayak mungkin stang begini.
Ya, harapan kami di sini, Pak, ya kami menghimbau supaya para pengusaha atau pedagang-pedagang di sini adalah layak tempat supaya dia bisa menetap di sini.
Ya, diperhatikan ya.
Perhatikan sedemikian rupa supaya tidak bisa kelang kabut lah.
Naik semua segala lini lah, mulai dari pelosoknya, karena kita sekarang penjual ikan.
Macam ini kan di pelosok kita punya barang.
Jadi itu jalanan, Pak, sangat tidak bagus ke pelosok.
Masih banyak yang rusak ya?
Apa sumber daya manusianya kurang pekerjaan sebagian masih, itu masih kurang.
Tapi kalau kita yang dari kota jalan-jalan ke pedesaan, nah itu masih kurang.
Kayak infrastruktur jalannya masih kurang.
Peningkatan sarana pendidikan di daerah pedalaman juga menjadi pekerjaan rumah pemimpin Sulbar yang akan datang.
Masih begitu banyak sarana pendidikan di Provinsi.
ke-33 ini yang jauh dari kata layak.
Memaksimalkan pelayanan kesehatan juga menjadi catatan penting yang harus segera dibenahi kepala daerah terpilih.
Banyak warga miskin di Sulbar luput dari pendataan untuk mendapatkan pelayanan kesehatan dari pemerintah.
Sebagian terpaksa menjalani perawatan di rumah sendiri dengan kondisi memprihatinkan.
Penambahan lapangan kerja juga harus jadi perhatian.
Pembangunan infrastruktur dengan segala sarana pendukung lainnya terkesan hanya terfokus di ibu kota provinsi saja.
Padahal ada daerah lain yang dominan lebih kaya akan potensi sumber daya alam, namun luput dari perhatian.
Kondisi ini diperparah dengan minimnya alokasi anggaran untuk pembangunan.
Jika ingin menjadi daerah yang maju dan setara dengan daerah lainnya, pemimpin terpilih nantinya harus berani dan cerdas mengambil keputusan.
Pemimpin terpilih juga harus mampu memaksimalkan semua potensi daerah untuk meningkatkan perekonomian dan

Penciptaan lapangan kerja baru dengan mengundang investor menanamkan modalnya bisa menjadi solusi jitu untuk mengurangi angka kemiskinan dan pengangguran.
Jadi tantangan gubernur ke depan itu bagaimana agar pertumbuhan ekonomi ditopang oleh sektor industri.
Kemudian maksudnya investasi dari luar yang diharapkan dapat meningkatkan kesejahteraan berdirinya.
Misalnya pabrik-pabrik yang dapat menyerap tenaga kerja. Ya, terus.
Tantangan gubernur ke depan juga itu adalah bagaimana membereskan soal infrastruktur.
Tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang bertarung dalam pilkada kali ini merupakan putra-putri terbaik daerah yang sudah teruji kemampuannya.
Siapa pun pasangan yang kelak mendapat amanah untuk memimpin Sulawesi Barat dalam 5 tahun ke depan, harus mampu menjadi nakoda yang baik, menepati semua janji politiknya, dan berujung meningkatkan kesejahteraan warga.
Abdi Febriadi, Sulawesi Barat.